Menjawab tantangan Gubernur DKI Jakarta, Basuki Tjahaja Purnama tentang pembuktian terbalik harta kekayaan.
Dan dana kampanye pemilihan kepala daerah DKI 2017.
Bakal calon gubernur DKI Sandiaga Uno mengaku siap jika harus melakukannya sebagai syarat mengikuti pilkada.
Inilah untuk pertama kali ia melakukan penghitungan kekayaannya sebagai pengusaha.
Jadi ini ajakan yang baik banget.
Saya nggak merasa ditantang, tapi ini luar biasa.
Beliau mengajak sesuatu, tapi terus akhirnya dia marah.
Tapi kalau sekarang dia nggak marah lagi, alhamdulillah banget.
Ayo, saya lagi lengkapkan laporan harta kekayaan calon pejabat negara.
Saya belum pernah menghitung dalam sejarah saya menjadi pengusaha itu berapa kekayaan.
Saya baru kali ini nih, gara-gara karena mengikuti proses.